Praktek aborsi di sebuah klinik dokter umum di Bekasi, Jawa Barat terbongkar.
Menurut warga, klinik tersebut memberikan pelayanan aborsi sejak puluhan tahun silam.
Dan kini polisi terus mencari bukti untuk memperkarakan dokter pemilik klinik.
Petugas menggeledah klinik tersebut setelah menerima laporan dari masyarakat.
Demi mendapatkan barang bukti berupa janin, petugas menyedot septic tank.
Menurut keterangan Ketua RT, praktik aborsi di klinik ini sudah berlangsung lebih dari 20 tahun.
Ketua RT juga mengetahui dokter Jabat pemilik klinik pernah berurusan dengan polisi beberapa waktu yang lalu. Ya, memang praktek klinik di situ sudah lama. Desas-desus tentang aborsi juga sudah tercium. Dan bahkan dulu juga pernah sudah ditangkap. Biasa karena dia mungkin ya banyak duit, bisa juga keluar lagi.
Warga sekitar juga sudah mencium bau-bau itu.
Cuman ya dia itu mungkin ada backingan atau nggak tahu ya.
Yang jelas saya itu sudah dengar masalah tentang dia praktek aborsi.